Pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia Ganjar Pranowo dan Mahfud MD tiba di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta pada Minggu pagi.
Kedatangan mereka adalah untuk menjalani tes kesehatan sebagai syarat kelengkapan mendaftar sebagai capres dan cawapres dalam pemilihan presiden.
Sejak pukul 8 malam kemarin, keduanya sudah diminta untuk berpuasa sebagai syarat pemeriksaan kesehatan hari ini.
Kepala RSPAD.
Gatot Subroto, Letjen Albertus Budi Sulistia menyebutkan bahwa materi pemeriksaan tim pemeriksaan, rundown pemeriksaan akan sama untuk seluruh pasangan bakal capres dan cawapres.
RSPAD akan melibatkan 50 orang dokter dengan berbagai latar belakang dan spesialisasi serta 2 orang psikolog.
Waktu pemeriksaan akan berlangsung setidaknya selama 8 sampai 10 jam.
Bahwa hari ini, Minggu 22 Oktober 2023, RSPAD siap untuk menyelenggarakan pemeriksaan Bapaslon untuk Capres dan Cawapres.
Bapak Ganjar Pranowo dan Bapak Mahfud MD.
Perlu kami sampaikan bahwa tadi juga sudah disebutkan bahwa materi pemeriksaan, tim pemeriksa, alat pemeriksaan, rundown pemeriksaan persis sama untuk semua paslon.
Kemudian kami juga sekali lagi melibatkan 50 orang dokter dengan berbagai latar belakang spesialisasinya.
Serta psikolog, ada dua orang psikolog yang juga involved di dalam tim ini.
Jadi ada dari tim dokter RSPAD, tim dokter dari utusan masing-masing kolegium keahlian, dan BNN, serta Himpunan Psikologi Indonesia.
Waktu pemeriksaan ring antara 8 sampai 10 jam.
Dan setelah itu nanti kami akan melaksanakan sidang pleno untuk menilai hasil pemeriksaan.
Dan selesai seluruh rangkaian pemeriksaan, sekali lagi kami ingatkan bahwa Bapaslon akan menyelenggarakan press conference di tempat ini.
Supaya nanti awak media bisa berkomunikasi langsung dengan beliau.
Beliau. Saya kira itu hal yang kami sampaikan dan kami percaya bahwa tim dokter akan bersikap profesional, independen, dan dapat dipercaya.
Pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia Ganjar Pranowo dan Mahfud MD menjalani pemeriksaan kesehatan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta sejak Minggu pagi.
Untuk mengetahui perkembangan terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Clarissa.
Ara, apa saja sebenarnya materi pemeriksaan yang dilakukan bagi Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD hari ini?
Mayfrey, dapat kami sampaikan bahwa sudah hampir 4 jam lamanya pasangan dari calon presiden dan juga calon wakil presiden yakni Ganjar Pranowo bersama dengan Mahfud MD menjalani proses pemeriksaan kesehatan di RSPAD Gatot Subroto.
Kendati demikian hingga siang hari ini,
Kedua pasangan calon masih belum selesai menjalani proses tahapan dari pemeriksaan yang dilakukan.
Karena kalau berbicara soal proses pemeriksaan ini disampaikan pula oleh Kepala Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat akan memakan waktu sekitar 8 hingga 10 jam.
Hal ini juga menindaklanjuti bahwa banyak sekali hal-hal yang akan diperiksa oleh tim dokter yang sudah disiapkan oleh tim RSPAD Gatot Subroto bersama dengan tim.
KPU Republik Indonesia untuk dapat memastikan bahwa seluruh pasangan calon yang sudah mendaftarkan diri ke KPU RI untuk mengikuti kontestasi Pilpres tahun 2024 hingga 2029 ini sudah siap bukan hanya dari segi fisik maupun juga psikologis ataupun juga mental.
Kalau berbicara soal poin-poin apa saja yang akan diperiksa dalam segi fisik, nantinya tim dokter yang tentunya sudah kompeten di bidangnya masing-masing karena dari pihak rumah sakit sudah menggandeng setidaknya 50 orang.

kepala rumah sakit pusat angkatan darat akan mencari teman teman yang bisa untuk dapat memastikan bahwa seluruh pasangan calon yang sudah mendaftarkan diri ke kpu ri untuk mengikuti kontestasi pilpres tahun dua ribu dua puluh empat hingga dua ribu dua puluh sembilan ini sudah siap bukan hanya dari segi fisik maupun juga mental
kepala rumah sakit pusat angkatan darat akan mencari teman teman yang bisa untuk dapat memastikan bahwa seluruh pasangan calon yang sudah mendaftarkan diri ke kpu ri untuk mengikuti kontestasi pilpres tahun dua ribu dua puluh empat hingga dua ribu dua puluh sembilan ini sudah siap bukan hanya dari segi fisik maupun juga mental

Laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia, Clarissa Aradia, bersama dengan seluruh tim CNN Indonesia melaporkan langsung dari RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.